rumit begitu endah menggambarkan prosesnya
Sederhana. Setiap tahapan menentukan tahapan selanjutnya. Satu tahapan gagal, cita rasa khas madu mongso pun buyar. Rumit, begitu Endah menggambarkan prosesnya. Dari ibunya lah resep madu mongso diturunkan.
Itu yang pertama itu dari ibu saya.
Itu dari saya kecil, setiap Lebaran itu ibu saya mesti buat madumongso.
Tapi kalau ibu saya itu buatnya itu apa dari kelapanya diikutkan.
Tapi kalau saya enggak, saya ambil santannya aja.
Jadi banyak santan, tape ketan sama gula itu aja.
Bahan utamanya adalah beras ketan.
Beras ketan ini harus dicuci bersih sebelum ditanak beberapa kali sampai empuk.
Daun pisang menjadi penanda.
Jika layu, maka bulir beras ketan dipastikan masak.
Beras ketan kembali ditanak hingga benar-benar empuk.
Semua proses dilakukan secara sederhana, warisan nenek moyang.
Termasuk konsisten menggunakan kayu bakar.
Proses selanjutnya adalah peragian.
Komposisi ragi harus pas agar fermentasi berlangsung sempurna.
Dua malam waktu yang dibutuhkan dalam proses ini.
Setelah fermentasi sempurna, tahap selanjutnya adalah mencampurnya dengan santan.
Adonan diaduk tanpa henti selama 6 jam penuh.
Sampai liat seperti dodol.
Sekali lagi, faktor kayu bakar menjadi pengikat cita rasa khas Madumongso.
Dan inilah hasilnya.
Dibutuhkan waktu sampai 3 hari agar bisa menjadi madu mongso.
Tak heran, Endah membandrol harga madu mongsonya Rp70.000 per kilogram.
Bagi penikmatnya, harga tak menjadi masalah.
Terlebih, Madumongso adalah kudapan wajib saat Idul Fitri.
Di hari-hari Lebaran kayak gini biasanya untuk buat oleh-oleh.
Kan itu kan makanan khas orang kampung lah paling tidak.
Jadi ini bisa untuk oleh-oleh kita kalau ada keluarga yang ada tinggal di luar kota. Gitu.
Kalau harga sih kalau menurut saya standar karena kan bikinnya juga rumit.
Sensasi empuk sekaligus manisnya pas terasa dalam satu gigitan saja.
Mendekati Lebaran, Endah kebanjiran pesanan.
Ketekunannya melestarikan kudapan tradisional terbayar setelah ratusan kilogram madu mongsonya dinikmati hingga berbagai kota di Pulau Jawa.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Madiun, Jawa Timur.